Rencana ke mana nih akhir pekan ini pemirsa?
Bagaimana kalau kita seru-seruan sama permainan yang mungkin sering Anda mainkan waktu anak-anak dulu?
Kami akan ajak Anda bermain board game di Mall Jakarta dan memancing ikan monster di Depok. Akhirnya.
Tuh lihat, saya udah menang, dia kalah.
Ini mainnya sebenarnya cuma sebentar, tapi ngos-ngosannya.
Padahal cuma tangan ya, luar biasa.
Tapi ini memang seru banget sih.
Saya lagi ada di nama tempatnya adalah Arcanum Hobbies.
Ini ada di Kuningan City, Jakarta Selatan.
Jadi di sini tuh banyak banget mainan.
Mulai dari action figure ada, terus kaos-kaos, merchandise juga ada.
Tapi yang beda di sini, nanti tentunya selain tadi saya nyobain, dimainin lagi.
Selain saya cobain dingdong ini yang mengingatkan saya sama mainan masa kecil dulu.
Yang beda nanti saya mau coba main board game di sini.
Jadi kita bisa sewa board game.
Nah, nanti seperti apa?
Ikuti saya terus ya.
Ya ampun, dikalahin lagi.
Board game alias permainan papan sudah ada sejak ribuan tahun lalu.
Banyak sekali board game yang menyajikan jenis permainan yang bervariasi.
Mulai dari jenis yang menghibur, membuat si pemain berpikir dan konsentrasi.
Bahkan sampai dengan konten permainan yang edukatif.
Permainan papan yang populer di Indonesia di antaranya catur, monopoli, dan ular tangga.
Dan akan jadi lebih seru jika dimainkan dua orang atau lebih.
Sukanya ini karena kalau dibandingin video game, aspek sosial.
Kalau kita main board game tuh ketemu orang baru dan mainnya seru gitu.
Karena real life gitu sih kalau saya.
Board game tidak hanya dikhususkan untuk anak-anak.
Ada juga yang bisa dimainkan orang dewasa.
Di Arcanum ini, kita tidak perlu membeli permainan papan yang ingin kita mainkan.
Cukup membayar biaya sewa sebesar Rp40.000 per orang.
Kita bisa memilih aneka board game sepuasnya.
Jangan khawatir akan bingung bagaimana cara bermainnya.
Karena akan ada petugas yang akan menjelaskan dan mengajari cara bermain sampai kita bisa.
Kalau bosan atau sudah menang, boleh kok kita minta ganti permainan papan yang lain.
Nah, itu dia menariknya lagi di sini board game ini ya benar-benar semua umur ya.
Jadi kadang-kadang ada keluarga muda yang datang.
Kadang-kadang ada orang.
Mahasiswa, ada juga profesional.
Dan beberapa customer kita malah CEO CEO perusahaan gitu.
Jadi memang mereka senang main board game gitu kan.
Jadi memang lintas umurnya cukup jauh juga, tapi ya semua menyatu di board game itu sih.
Permainan board game ini bisa melatih ketelitian dan mengasah otak saat mengatur strategi agar bisa menang.
Apalagi jika dimainkan bersama teman-teman atau keluarga.
Menurut pengelola, aneka permainan board game ini juga bisa disewa untuk diantar ke rumah atau hiburan saat kegiatan outbound kantor Anda.
Nah, kalau mau yang outdoor bareng keluarga, bisa. Yuk kita ikut Sandra ke Depok.
wah keren banget
Mas.
Pun mendatangi satu lokasi pemancingan di Depok, Jawa Barat.
Kalau nggak punya alat pancing, tenang, sudah disediakan di sini.
Kolam sedalam 5 meter ini diisi beragam ikan loh.
Seperti mujair, lele, patin, termasuk ikan predator.
Semisal red tail catfish, Genghis Khan, dan Cichla ocellaris.
Halo Bapak Ibu, lagi mancing udah dari tadi nih?
Iya, dari tadi.
Oke, aku boleh ikut gabung?
Ya, silakan mari. Yeay.
Di area ini anak-anak diperbolehkan ikut memancing, tetapi harus dengan pendampingan orang tua ya, dan tidak boleh terlalu dekat dengan kolam.
Wah, tampaknya ada ikan yang tertarik pada umpan kami.
Ya, kurang cepat merespons nih.
Tapi tunggu dulu, strike!
Yeay, dapat bawal. Kalau udah dapat kita rilis lagi.
Lihat, ternyata si Dede juga dapat lele. Ikan yang didapat dari memancing bisa juga dibawa pulang ataupun dimasak.
Oh gitu. Iya. Terus gimana nih mancing? Ini baru pertama kali atau gimana, boleh ceritain?
Terus terang ini memang yang pertama kali bagi saya gitu untuk mancing.
Dan asik sih, seru sebenarnya tadi. Kaget tadi ternyata ada untuk narik itu tuh agak perlu tenaga juga ya.
Saya pikir itu dibantu dengan tarikan gitu gampang gitu nariknya, ternyata agak sulit juga gitu.
Setelah menunggu beberapa saat, kembali strike. Kelihatannya kali ini yang kami dapat ikan yang besar nih.
Tarikannya kuat banget, tangan saya pun sampai pegal.
Kegiatan memancing bersama keluarga ini memang sedang banyak diminati. Selain bermanfaat secara psikologis,
Memancing menjadi sarana membangun bonding atau ikatan emosional.
Indonesia.